Yang dilihat? Ya paling bukti yang menguatkan sosok pribadi Pegi aja, Mas.
Kartu keluarga lah, model-model kayak gitu aja.
Hoodie, pakai masker, pakai helm panjang.
Kayak gitu. Itu perilaku sejak dulu atau baru akhir-akhir ini?
Setelah rame film itu.
Memakai masker apa segala macam, tertutup itu.
Saya kurang tahu juga tuh ya.
Ya, seperti yang tadi saya jelaskan tuh, dia tuh nggak pernah.
Nggak guyup lah, nggak ngopi bareng.
Nggak pernah. Misalnya ada acara 17-an.
Acara kifayah ada orang meninggal juga nggak pernah keluar.
Nggak pernah keluar lah gitu sama golongan kita tuh.
Terakhir secara papasan fisik ketemu kapan itu, Pak Arifin?
Idul Fitri sempat ada kan sih.
Jadi dia itu selingnya lewat belakang ya, Pak?
Belakang, nggak pernah dari depan.
Jarak antara rumah Pegi dengan SMP 11 itu dekat ya, Pak? Ya.
Kan tembus jalan belakang terus tinggal belok aja.
Sana tembusnya Perjuangan MAN 2 terus sampai.
Dan bisa jadi mereka kenal juga nih sama yang 7 terpidana itu yang sekarang.
Pak RT ngelihat ya ada dokumen-dokumen yang di ini sama polisi.
Saya kan ikut penyidik, jadi dampingnya otomatis ngelihat.
Apa aja Bu Kak yang dilihat?
Ya paling bukti yang menguatkan sosok pribadi Pegi aja, Mas.
Kartu keluarga lah, model-model kayak gitu aja.
Kemarin pas pada saat penggeledahan itu ada berapa orang di rumah, Pak?
Berarti polisi nanyain ketiga orang itu ya?
Pak, sebagai RT, harapannya apa, Pak, dari kasus terbongkarnya ini, Pak?
Harapan Bapak sebagai Pak RT apa?
Harapan saya sih semoga ya tidak terulang kembali lah.
Maksudnya kita kalau bergaul tuh harus milih-milih.
Maksudnya kita jangan salah bergaul dengan teman gitu.
Takutnya ya kayak gini, ikut-ikut teman.
Nggak jelas jadinya kriminalitas.
Padahal lingkungan-lingkungan sekitar katanya seringnya hadroh.
Iya, kalau anak-anak saya sih tiap malam apa tiap seminggu 3 kali sampai 3 kali.
Hidup kalau anak saya itu, maksudnya di daerah saya itu anak-anak muda.
Cuman Peggy aja ini yang urus.
Ya gaulnya sama orang luar sih, Mas. Ya, kayak gitu. Iya. Kota Nggak pernah nongkrong.
pay TV dan media streaming lain.